Lah wong duitnya aja belum ada yo yo.
Nanti kalau aku udah beli lah ya tak kabarin.
Yo wis. Salam go Pak E yo.
Bunga, kamu tolong ya kasih ke teman teman kamu di sekolahan.
Kok bunga sih, Bu?
Ibu mau minta tolong sama siapa lagi kalau bukan sama kamu?
Kamu itu kan anak ibu satu-satunya.
Ih, itu terlalu sedikit. Ini semuanya.
Bunga berangkat dulu ya, Bu.
Eh, tunggu sebentar.
Iya bang, hati-hati.
Ya.
Siap, saya ke sana sekarang.
Kalau teman-teman Bunga nggak mau ngambil brosurnya gimana, Bu?
Ya kamu paksa saja. Gimana ke caranya?
Sudah, yuk ke depan.
Bang Ojak, saya mau minta tolong boleh?
Boleh, Bu, ada tulang apaan ya?
Buat membagikan brosur ini sama pelanggannya Bang Ojak.
Oh, ini. Iya, Bu, baik.
Masakan Padang selain rendang yang enak apaan lagi ya?
Selain rendang, banyak.
Tapi kebanyakan orang itu suka sama gulai kepala kakap.
Memangnya kenapa, Bang Ojak?
Saya jalan deh, Bu.
Kamu kenapa, Pur?
Katanya bapak gue nanyain soal HP baru lagi.
Terus masalahnya apa, Pur?
Kamu kan tinggal jawab.
Kalau ditanyain soal HP baru.
Ya Allah.
Pur, kamu teh nggak boleh begitu.
Itu namanya ngumpat.
Dosa kamu.
Gue nggak durhaka, Tisna.
Dia durhaka, Purno.
Ya Pak, tolong dibagikan.
Kamu mau jemput Pak Sopian, Pur?
Bu, sudah menyiapkan strategi.
Kalau ada banyak pesanan.
Ibu tidak punya strategi apa apa, Pak.
Tapi kalau misalnya banyak pesanan.
Ibu mau minta tolong.
Sama Mbak Surti buat bantuin.
Ya, Bapak setuju.
Yang ibu cemaskan itu.
Bukan karena pesanan banyak, Pak.
Tidak ada yang pesan sama sekali.
Makasih, Bang Ojak.
Ojak mau ke mana?
Kok pergi buru buru?
Bunga boleh minta tolong nggak?
Mau diantar ke sekolah?
Ntar Bunga ambilin dulu ya.
Apa ini teh, Neng?
Itu brosur rendang jualan Ibu.
Kenapa nggak sekalian sama ojak aja tuh?
Bang Ojak udah dapat dari ibu.
Makasih ya, Om Tisna.
Kamu yang tadi ngetok pintu.
Ih, kenapa nggak telepon aja?
Tadi aku lagi di kamar mandi.
Ya udah, masuk dulu.
Saya mau pinjam uang boleh nggak, Teh?
Nanti kalau saya udah gajian.
Buat beli jeruk.
Mau nengokin Neng Ineke.
Kamu gak perlu tiap hari.
Terus nggak perlu tiap hari juga.
Kamu bawain dia.
Iya juga sih, Teh.
Tapi jeruk yang kemarin jatuh di jalan.
Gara-gara Kang Tisna ngerem ngedadak.
Pak. Nggak ada.